Tiga dari lima anggota Majelis Hakim Persidangan Basuki Cahayapurnama mendapatkan promosi jabatan. Mutasi dan juga promosi ini baru diumumkan di laman resmi Mahkamah Agung pada 10 Mei kemarin.
Mahkamah Agung lewat laman resminya mengumumkan mutasi dan promosi jabatan lebih dari 300 hakim pada 10 Mei kemarin.
Tiga dari lima anggota majelis hakim yang menangani sidang kasus Basuki Cahayapurnama di Pengadilan Negeri Jakarta Utara masuk dalam daftar hakim yang mendapatkan promosi.
Mereka yang mendapatkan promosi adalah Dwi Arso Budi Santiarto yang merupakan Ketua Pengadilan Negeri Jakarta Utara diangkat menjadi hakim di Pengadilan Tinggi Bali.
Sementara wakilnya Jupriyadi dipromosi menjadi Kepala Pengadilan Negeri Bandung dan Abdul Rosyad dipindah ke Sulawesi Tengah sebagai hakim di Pengadilan Tinggi setempat.
Promosi ini diumumkan satu hari setelah Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Utara menjatuhkan vonis 2 tahun kepada Basuki Cahayapurnama dalam kasus dugaan penodaan agama.
Humas Pengadilan Negeri Jakarta Utara, Hasoloan Sianturi membantah promosi jabatan para hakim ini tidak ada kaitannya dengan vonis Ahok.
Menurut Hasoloan, ini adalah mutasi dan promosi biasa atau reguler yang rutin dilakukan.
Itu hanya karena kebetulan aja.
Kami pun tidak tahu bahwa akan ada pengumuman tentang mutasi hakim.
Dan tidak mungkin ada kaitan dengan itu.
Kan kalau ada 388 orang yang dimutasi.
Seperti tadi kami sampaikan, yang kami dengar, proses untuk memutasi seorang hakim ada butuh waktu sampai 2-3 bulan.
Setiap orang kan harus ditelusuri rekam jejaknya.
Sudah berapa lama bertugas dan cocoknya yang bersangkutan itu dipindahkan di mana.
Jadi tidak mungkin itu.